Saudara, tim terpadu kasus dugaan korupsi di Lembaga Pembiayaan Ekspor Indonesia atau LPEI.
Tahun 2019-2023 menemukan 4 debitur bermasalah yang terindikasi fraud atau melakukan kecurangan hingga 2,5 triliun rupiah.
Temuan tim terpadu ini dipaparkan langsung oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati dalam konferensi pers di Kejaksaan Agung hari ini.
Sri Mulyani mengaku telah menerima laporan hasil penelitian kredit-kredit bermasalah di LPEI dari tim terpadu.
Dalam laporannya, Sri Mulyani mengungkapkan ada temuan sebanyak 4 debitur bermasalah dan semuanya terindikasi fraud dengan outstanding pinjaman mencapai 2,5 triliun rupiah.
Zero tolerance terhadap pelanggaran hukum, korupsi, konflik kepentingan.
Dan harus menjalankan sesuai mandat Undang-Undang Nomor 2.
Kami juga mendorong LPI untuk terus melakukan inovasi dan koreksi.
Dan juga menghimbau kepada para perusahaan ini untuk segera menuntaskan kasus dari debit-debit ataupun fraud yang diduga kepada keempat perusahaan tersebut.
Bella. Baik, terima kasih Taufik Riyadi langsung dari Kejaksaan Agung Jakarta. Selamat bertugas kembali.